Pada tanggal 11 hingga 13 Februari 2016.
Bank Indonesia melakukan serangkaian kegiatan rapat evaluasi ekonomi keuangan daerah di Nusa Tenggara Timur.
Rapat evaluasi dihadiri oleh pimpinan pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Dengan mengambil tema mempercepat perbaikan sistem logistik untuk memperkuat ketahanan pangan.
Di hari terakhir, rangkaian kegiatan diisi oleh kunjungan anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Ke beberapa lokasi di Nusa Tenggara Timur.
Di Kota Kupang, Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardojo sempat menyapa masyarakat.
Melalui kegiatan sosialisasi Gerakan Nasional Non-Tunai atau GNNT.
Dalam kesempatan itu, Agus Martowardojo menjelaskan sistem pembayaran non-tunai kepada masyarakat.
Dan menerangkan tentang ciri-ciri keaslian uang rupiah.
Bank Indonesia adalah otoritas sistem.
Pembayaran. Dan kita yang juga meyakini bahwa peredaran uang bisa meliputi seluruh Indonesia secara efektif.
Tapi kita memahami bahwa pada saat sekarang ini.
Kalau uang sebagai satu sarana untuk membayar adalah lebih baik.
Apabila kita menyelenggarakan pembayaran itu secara non tunai.
Dan ini sejalan dengan Gerakan Nasional Uang Tunai yang kita canangkan sejak 14 Agustus tahun 2014. Acara.

Deputi Gubernur Bank Indonesia Ronald Was mengunjungi klaster pertanian binaan Bank Indonesia.
Yang juga sukses merambah multisektor pertanian di Desa Fatukoa.
Adalah kelompok tani Nutnana binaan Bank Indonesia.
Yang berhasil mengembangkan peternakan yang terintegrasi dengan pertanian.
Pada kesempatan tersebut, Ronald Was secara resmi menyerahkan dukungan Bank Indonesia.
Berupa dua kendaraan roda tiga kepada kelompok tani sebagai pendukung aktivitas mereka.
Di sektor pendidikan, Bank Indonesia berbagi ilmu ekonomi moneter dan kebanksentralan.
Melalui kegiatan kuliah umum di dua universitas di Nusa Tenggara Timur.
Selain memberikan pengetahuan mengenai perekonomian,
Tak lupa Deputi Gubernur Bank Indonesia juga secara simbolis.
Menyerahkan bantuan fasilitas BI Corner atau Pojok Baca Bank Indonesia.
Terbang ke arah barat, Gubernur Bank Indonesia melakukan kunjungan ke Waingapu, Sumba Barat, Pulau Sumba.
Pulau Sumba menyimpan potensi budaya kesenian dan warisan budaya leluhur yang luar biasa.
Sebagai bentuk kepedulian terhadap pelestarian budaya sekaligus dukungan pariwisata.
Kawasan Indonesia Timur, Bank Indonesia, membangunkan rumah adat Desa Prailiu
Agar dapat digunakan sebagai cagar budaya serta sebagai galeri kegiatan tenun.
Bank Indonesia juga melakukan revitalisasi sanggar kesenian demi menjaga eksistensi seni tari Sumba.
Bank Indonesia berharap budaya Sumba Timur dapat terus lestari dan semakin dikenal di Nusantara maupun mancanegara.
Dengan potensi budaya kesenian yang melimpah, sayangnya ketersediaan air bersih di beberapa wilayah Nusa Tenggara Timur masih belum tercukupi.
Untuk itu, sebagai bentuk kepedulian terhadap sesama, Bank Indonesia memfasilitasi sarana air bersih dan sanitasi di Desa Fatukanutu Kupang.
Seluruh program yang difasilitasi oleh Bank Indonesia diharapkan mampu berkontribusi terhadap peningkatan nilai-nilai sosial, ekonomi,
Dan budaya masyarakat NTT sebagai wujud dedikasi Bank Indonesia untuk negeri.